Gawat, Bang Edi nggak tahu kalau pasukan kita sudah ditendang dari terminal.
Bang Edi mau kita kasih tahu?
Bisa lebih gawat kalau Bang Edi tahu pasukan kita sudah ditendang dari terminal.
Soal terminal, biarin aja.
Seperti kata Kang Mus, itu bukan urusan kita.
Tapi saya nggak rela terminal dipegang Darman.
Terus kamu mau apa?
Kita serang balik terminal.
Kita harus punya alasan yang cukup.
Denny balik lagi ke terminal.
Mau nelfon siapa?
Udah tahu belum?
Teman-teman udah balik ke terminal.
Tapi harus geser Usep.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Saya nggak tega.
Kalau harus usir orang.

Tahu gimana rasanya kehilangan kerjaan.
Mereka gabung sama Bubun.
Bos Bubun udah nggak di terminal.
Sekarang yang pegang terminal siapa?
Tony di backup sama Kang Darman.
Bubun digeser sama Kang Darman.
Mana mungkin kalau Tony yang geser Bos Bubun.
Saya cuma mau tahu.
Kamu udah tahu apa belum? Teman-teman udah balik ke terminal.
Sekarang saya sudah tahu.
Terima kasih buat infonya.
Boy.

Halo.
Pun sudah digeser Kang Darman dari terminal.
Sekarang Tony yang pegang terminal.
Dia di backup sama Kang Darman.
Buat apa kamu ngasih tahu ke saya?
Biar Aa gak ketinggalan info.
Dia ngasih tahu kalau Bubun udah digeser Darman dari terminal.
Sekarang Darman yang pegang terminal.
Masuk rumah sakit.
Wilayah kita juga. Bubun, biarpun kacau.
Sekarang dia sudah digeser.
Jalanan sejak kita semua pensiun.
Orang lain yang berkuasa.
Salah satu kelompok yang pegang jalanan.
Mereka itu yang bentrok sama Taslim.
Mereka yang datang ke pasar, terus ngeroyok Taslim.
Itu bukan cuma masalah pribadi.
Mungkin mereka mau mengambil alih pasar.
Kata Kang Mus, itu bukan urusan kita lagi.
Sudah bertemu pengelola pasar?
Mulai besok urusan retribusi, keamanan, sama parkir kita yang pegang.
Kang Murad pasti balas dendam soal pengeroyokan Taslim.
Kemarin di pasar.
Kang Mus cuma bilang ke Kang Murad.
Sekarang udah gak ada Kang Pipit.
Saya nggak mungkin ngebiarin Kang Murad sendirian.
2 hari sebelumnya saya perlu uang buat acara itu.
Setor ke saya semua uang dari jalanan, pasar, dan terminal.
Gawat, Bang Edi nggak tahu kalau pasukan kita sudah ditendang dari terminal.
Bang Edi mau kita kasih tahu?
bisa lebih gawat kalau bang edy tahu pasukan kita sudah ditendang
Pasukan kita sudah ditendang dari terminal.
Soal terminal, biarin aja.
Seperti kata Kang Mus, itu bukan urusan kita.
Tapi saya nggak rela terminal dipegang Darman.
Terus kamu mau apa?
Kita serang balik terminal.
Kita harus punya alasan yang cukup.
Dulu Darman sengaja atau enggak.
Sudah bikin adik ipar Kang Gobang tewas.
Dia memang diorder dik dik.
Tapi ordernya cuma pengejaran.
Gara-gara itu, Kang Gobang balas dendam ke Dik Dik.
Terus Kang Gobang sampai hari ini masih di penjara.
Kita beresin satu persatu.
Kita jangan langsung nyerang.
Kita cek dulu kekuatan lawan.
Siapa yang mau ngecek?
Kenapa ngeliat ke saya?
Bubun kabur dari rumah sakit.
TV.
ini untuk kamu
Selama dia mengira orang-orang yang tempo hari ngeroyok dia.
Orang-orang suruhan Darman.
Barangkali perlu dihajar lagi.
Kalau perlu, saya nggak akan kalian hati.
sebelum berhenti mencari penjaga
Kiri, kiri, kiri.
saya akan menghentikan kekuatan
saya akan menghentikan kekuatan